Terus itu nama jalan atau apa?
Terus itu maksudnya jalan terus.
Ini juga kan masih jalan terus.
Jangan banyak.
Jangan sampai kagak kubar.
Kalau sampai kagak keuber.
Gua kagak jadi nikah.
Mau pergi ya?
Pantesan warungnya tutup.
Kamu udah mantep?
Mau nikah sama sopir bajai itu?
Yang mau nikah itu bukan saya.
Saya sih cuma jadi undangan aja.
Aku kan naik.
Bajai yang
Butut.
apa lu mau sembunyi
Gak mau.
Tapi Lilis udah terlanjur janji mau diantar Kang Parman.
Celilis mau ke pengajian?
Mau ke undangan nikahan.
Keundangan pakai bajunya kayak gini.
Kalau nggak boleh ikut, bilang aja nggak boleh.
Nggak usah pakai alasan nggak sopan.
Iya tahu, kenapa mogok?
Kalau bensinnya habis ya harus diisi lagi.
Ya di pom bensin.
Berarti saya sama Cak Lilis.
Kalau bukan, siapa lagi?
Waduh. Kenapa? Dompet.
Kang Parman tunggu di sini ya.
Iya, tapi kalau ada kue-kue tolong dibawain.
Bajainya sih barusan udah diisi bensin.
Tapi sayanya belum.
Bikin malu aja.
Saya nggak ketinggalan kan?
Enggak, calon pengantinnya aja belum datang.
Kalau Leha.
Kawin sama si Hasan.
Itu kan calon bini gue.
Dia bukan calon bini lo.
Saya udah di charter.
Yang lain aja.
Kalau nggak jalan?
Ini pisau ngebeset leher dia nih.
Ongkosnya nego dulu dong.
Aku.
Babe ngapain di sini?
bapak yang di belakang
Kang. Allah.
Ane kagak mau kualat sama Babe.
Lu jangan lamun ngeliat gue.
Terus itu nama jalan atau apa?
Terus itu maksudnya jalan terus.
Ini juga kan masih jalan terus.
terus itu nama jalan banyak orang
Jangan sampai kagak ubar.
Kalau sampai kagak keuber.
Gua kagak jadi nikah.
Kita mau berhenti di mana nih?
Kalau bensinnya habis.
Terus bajainya berhenti sendiri.
Jangan salahin saya ya.
Yang bawa kabur Dila itu siapa?
Mau dibawa ke mana?
Kalau sudah ke Uber kita tanya.
Maksudnya berhenti apa jalan di pinggir?
Masa naik bajai nggak bayar ongkos?
Udah jalan sono.
Nggak bayar aja galak, gimana kalau bayar?
Itu bajaj Kang Parman.
Minggir dulu, Bang.
Ngapain nyusul? Kenapa nggak nunggu aja?
Yang tadi dibawa kabur?
Kok nggak tahu?
Emang nggak tahu.
Kang Parman harus tahu.
Kan tadi kaburnya pakai bajai Kang Parman.
Tadi dibawa sama yang bawa kabur.
Turun di jalan.